Apakah Anda pernah mencoba es selendang mayang?
Makanan khas Betawi yang berbahan dasar tepung beras ini bisa menjadi pelepas dahaga di tengah teriknya ibu kota.
Sebuah gerobak kaki lima di Jalan Jati Baru Raya, Kampung Bali, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Menjual es selendang mayang yang dicampur dengan manis dan tebalnya buah durian.
Selain durian, dalam satu mangkok es selendang mayang juga dibubuhi macam-macam topping.
Seperti potongan buah nangka, alpukat, serta cendol.
Lalu ditambahkan santan dan gula aren cair sebagai kuahnya.
Agar lebih segar, hidangan ini lalu diberi es batu.
Ya ikut zaman aja sih Bang, soalnya ada banyak anak-anak muda yang suka durian juga, jadi kita ikut zaman.
Restu mengaku tak menggunakan durian khusus untuk campuran es selendang mayang buatannya.
Tergantung musim dan ketersediaan di pasar.
Buat rasa ya enak sih, gurih, ada santannya juga kan pertama.
Terus kalau buat yang anti gula banget sih, maksudnya yang ini sama gula, nggak terlalu manis sih.
Jadi buat orang yang nggak terlalu suka gula bisa sih kayaknya.
Oke.
satu mangkok penuh es lendang mayang
Selendang mayang yang komplit ini dihargai Rp20.000 saja.
Kedai milik Restu buka setiap hari selama 24 jam.
Gerobak milik Restu yang baru buka pada Februari 2020.
Kini menjual 3 hingga 4 loyang adonan selendang mayang setiap hari.
Omsetnya bisa mencapai 3 hingga 4 juta rupiah per hari.
Bahkan kini Restu bisa membuka satu cabang lagi di kawasan Kebayoran Baru.
Nah, masih ngomongin yang segar-segar nih.
Ini dia sorbet ala kafe-kafe di Paris dengan konsep all you can eat.
Tersedia di salah satu restoran yang terletak di Jalan Wolter Monginsidi, Jakarta Selatan.
Berbeda dengan es krim dan gelato, sorbet tak menggunakan bahan susu atau krim.
Sorbet menggunakan buah-buahan sebagai bahan utamanya.
We actually realize that like most of our customers, they like to try several flavors.
The same times, right? So that's how we start thinking about.
That would be nice if we give them the occasion to eat as many scoops as they want. In
Like a short time and they can enjoy everything. Yeah.
Nah, untuk bisa menikmati sorbet sepuasnya,
Anda hanya akan dikenai biaya sebesar Rp120.000 saja dengan durasi makan.
90 menit.
Jika Anda tak habis, maka Anda akan dikenakan denda Rp45.000 per scoop.
Namun, menu all you can eat sorbet ini hanya ada pada hari Senin saja ya.
Ada 12 varian rasa sorbet yang Anda bisa nikmati di sini.
Seperti raspberry, mangga, blackberry, hingga kelapa.
Tim Liputan CNN Indonesia.